Komisi Pemilihan Umum Jawa Timur Selasa malam secara resmi menetapkan pasangan calon nomor urut 1.
Khofifah Indar Parawansa dan Emil Elistianto Dardak menjadi gubernur dan wakil gubernur Jawa Timur terpilih.
Penetapan ini atas hasil perolehan suara Khofifah Emil yang mengungguli rivalnya Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno.
Atas nama Saudari Khofifah Indar Parawansa dan Saudara Dr. Emil Elestianto Dardak MSc sebagai Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur terpilih.
Setelah mendapatkan surat dari Mahkamah Konstitusi terkait tidak adanya gugatan dalam Pilgub Jawa Timur.
Selasa malam KPUD Jawa Timur resmi melakukan tahap pilkada terakhirnya.
Berupa rapat pleno.
Gubernur Jawa Timur terpilih hasil Pilkada serentak 2017.
KPUD Jawa Timur menetapkan Kofifah Indar Parawansa bersama Emil Elistianto Dardak sebagai gubernur dan wakil gubernur Jatim terpilih periode 2019.
Kofifah Emil terpilih tanpa ada gugatan dengan total suara yang diperoleh sebanyak 10.465.218 atau sekitar 53,55%.
Selanjutnya KPU Jatim akan menyerahkan.
Hasil rapat pleno ke Menteri Dalam Negeri guna dilakukan proses pelantikan.
KPU RI memberikan surat ke kita untuk bisa melaksanakan proses penetapan pasangan calon terpilih.
Jadi satu hari setelah MK memberikan surat itu, kita sudah bisa tetapkan pasangan calon terpilih.
Sementara itu dalam pidato kemenangannya, Kofifa Indar Parawansa menegaskan jika kompetisi telah berakhir dan kini saatnya membangun Jawa Timur lebih sejahtera.
Kofifa juga menyampaikan salam dan membacakan pantun tanda perdamaian buat pasangan Gus Ipul Putih yang tak hadir dalam acara ini.
Roti-roti bisa meja dicampur janur sesuai selera. Biyen-biyen, saiki-saiki. Monggo sedaya bangun Jawa Timur supaya makmur. Khofifah juga berjanji akan mengakomodir program kerja yang dicanangkan oleh Gus Ipul dalam kampanyenya. Tentunya akan di
Kombinasikan serta disinergikan dengan program kerja gubernur saat ini dan program kerja Nawabakti Satya pasangan.
Khofifah Emil. Kita akan sinkronkan dengan program-program yang dulu pernah disampaikan oleh Gus Ipul. Jadi program yang sudah dirancang oleh timnya Gus Ipul dan Mbak Putih. Kemudian kesinambungan program yang sudah berjalan selama ini, terutama.
Sejauh ini pelaksanaan Pilgub Jawa Timur 2018 dinilai sukses dan sangat minim pelanggaran.
Selain itu, tingkat partisipasi masyarakat tahun ini juga naik, yaitu mencapai 67,39% atau naik sebesar 8% dibandingkan pelaksanaan pemilu pada tahun 2013 lalu.